Suasana haru mengiringi kedatangan jenazah Anam Nurmansyah, salah satu korban kecelakaan yang
Terjadi pada Minggu siang di Pelayangan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat. Akibat kecelakaan ini, enam
Warga Kecamatan Warungasem meninggal. 3 korban berasal dari Desa Cepagan, 2 dari Desa Banjiran,
Dan satu korban dari Desa Masin. Semuanya dari Kecamatan Warungasem, Batang. Menurut Kepala Desa
Cepagan, Heri Kuswanto, dua warganya Anan dan Andre menjadi pengemudi dan pendamping minibus itu.
Mereka menjemput rombongan pekerja rumah makan di Bogor untuk pulang kampung. Naas, dalam perjalanan.
Kecelakaan terjadi. Dari Desa Cepagatan ada 3 warga. Siapa siapa? Andre Prasetyo, Anan Nurmansyah.
Dan Sulastri. Untuk yang lainnya beda desa, Pak? Yang.
Dua dari Desa Banjiran, yang satu dari Desa Masin. Polisi menyebut diduga karena pengemudi mengantuk.
Minibus menghantam truk tangki yang parkir menambal ban. Kerasnya benturan mengakibatkan
Kendaraan minibus ringsek. Tiga orang meninggal di lokasi, sementara tiga lainnya menghembuskan.
Nafas terakhir saat dibawa ke rumah sakit. Ya, kronologisnya di mana mobil Avanza putih.
Dengan plat nomor G1031CC ini melintas dari arah Cirebon, dari arah Jakarta menuju arah Jawa Tengah, menuju arah Losari.
Diduga ngantuk, menabrak mobil tangki.
Sedang tambal ban di bahu jalan. Kasus kecelakaan ditangani Satlantas Polresta.
Cirebon, polisi mengamankan sopir truk untuk dimintai keterangan. Tim Liputan CNN Indonesia.